Sekretaris Jenderal Dewan Perwakilan Rakyat Winanung Tiastiti.
Kembali menjalani pemeriksaan di Komisi Pemberantasan Korupsi.
Kali ini Uin diperiksa sebagai saksi bagi tersangka kasus suap proyek.
Tinjauan Pembangunan Jalan Maluku Utara Budi Suprianto.
Sekjen DPR Winanung Tiastiti mengaku diberi pertanyaan.
Tentang besaran gaji anggota dewan termasuk tersangka Budi Suprianto.
Ketika disinggung soal besaran anggaran kunjungan kerja anggota dewan,
Win menyatakan hal itu ditentukan oleh fraksi.
Dan diatur sesuai dengan lokasi daerah pemilihan.
Kesaksian Win dianggap penting karena posisinya sebagai Sekretaris Jenderal DPR.
Yang mengatur sebagian besar kegiatan anggota dewan, termasuk Budi Suprianto.
Budi diduga telah menerima uang 3 miliar rupiah dari Abdul Khoir.
Sebagai fee agar perusahaannya menjadi pelaksana proyek di Maluku Utara tersebut.
Kasus proyek izin pembangunan Jalan Maluku Utara mencuat.
Setelah KPK melakukan tangkap tangan terhadap Abdul Khoir.
Bersama Julia Prasetyarini.
Dan anggota Komisi 5 DPR dari fraksi PDI Perjuangan.
Damayanti Wisnu Putranti.
Wah, itu enggak per fraksi, tiap-tiap anggota, karena itu kunjungan kerja anggota.
dan itu setiap tangkernya nggak boleh
Setiap kanker itu dilihat nggak, Bu?
Dari dievaluasi tidak, Bu, dari ini, dari sekjen sendiri?
Itu kewenangan fraksi ya. Kegiatan.
Yang mengawasi anggota itu fraksi.